Pemerintah menaikkan tarif pengurusan surat-surat kendaraan bermotor.
Besarannya bahkan hingga 3 kali lipat dari biaya sebelumnya.
Kebijakan ini menuai polemik di masyarakat bukan hanya karena pengumumannya yang dinilai mendadak.
Efektivitasnya terhadap perbaikan pelayanan pun juga menuai tanya bagi warga.
Pemerintah melalui Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2016.
Tentang jenis dan tarif atas penerimaan negara bukan pajak atau PNPB.
Memutuskan untuk menaikkan biaya pengurusan surat-surat kendaraan.
Aturan yang sekaligus menggantikan PP nomor 50 tahun 2010 itu efektif berlaku mulai 6 Januari 2017.
Dalam peraturan baru ini terdapat peningkatan tarif pengurusan.
Antara lain penerbitan dan pengesahan surat tanda nomor kendaraan STNK.
Penerbitan buku pemilik kendaraan bermotor BPK.
Penerbitan tanda nomor kendaraan bermotor TNK.
Dan penerbitan surat mutasi kendaraan.
Besaran kenaikan biaya kepengurusan surat-surat kendaraan ini naik 2 hingga 3 kali lipat dari tarif sebelumnya.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan penetapan tarif baru itu dilakukan.
Berdasarkan temuan Badan Pemeriksa Keuangan dan Badan Anggaran DPR RI.
Pemicunya adalah harga material untuk STNK dan BPKB yang naik.
Serta mengikuti daya beli masyarakat yang juga meningkat. Itu bukan karena dari Polri.
Tolong dipahami ya, kenaikan itu adalah pertama.

Untuk STNK, bukunya BPKB, zaman 5 tahun yang lalu, zaman.
Sekarang udah naik. Kemudian yang kedua, dari DPR sendiri, Banggar, hasil temuan mereka bahwa dengan harga itu termasuk terendah di
Tak hanya berpolemik di masyarakat.
Presiden Jokowi juga mempertanyakan kenaikan signifikan pada tarif penerbitan STNK dan BPKB tersebut.
Presiden menganggap kenaikan hingga 3 kali lipat itu membebani masyarakat.
Presiden pun meminta tarif untuk pelayanan masyarakat jangan terlampau tinggi.
Orientasi pemerintah yang mengincar penerimaan pendapatan negara bukan pajak.
Dengan menaikkan biaya pengurusan surat kendaraan menuai pro dan kontra.
Bukan hanya pengumumannya yang dinilai begitu mendadak.
Efektivitasnya terhadap perbaikan pelayanan publik juga menjadi tanya bagi masyarakat.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Kenaikan yang hingga 3 kali lipat hingga waktu sosialisasi yang pendek.
Membuat kebijakan menaikkan penerimaan negara bukan pajak seperti tarif pengurusan STNK dan juga BPKB.
Membuat publik terkejut, seraya bertanya kenapa harus naik setinggi itu.
Tidak hanya publik, bahkan presiden pun juga bertanya.
Kok bisa sampai 300%?
Atas dasar apa kenaikan itu dilakukan?
Kini langsung saja kami akan mengulasnya malam ini bersama Kepala Korps Polisi Lalu Lintas atau Kakor Lantas.
Lumowa dan juga Apung Widadi yang merupakan koordinator advokasi dan investigasi.
Dari Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau yang selama ini kita kenal sebagai Fitra.
Selamat malam Pak Royke, terima kasih sudah hadir.
Dan juga Bung Apung, terima kasih sudah hadir.
Saya ingin bertanya tentu saja dari dasarnya dulu Pak Royke.
Mungkin bisa Anda jelaskan bagaimana sih awal mulanya ini kemudian ada rencana ingin menaikkan tarif.
Untuk pengurusan surat-surat kendaraan bermotor.
Ya, berawal dari temuan BPK ya tadi. Temuan.
Seperti kata Kapolri tadi, temuan BPK bukan dari Polri begitu ya.
Ya, sebentar saya cerita dulu.
Bpk kemudian juga masukan dari Banggar bahwa memang harga perusahaan STNK BPKB perlu disesuaikan.
Karena harga lama itu kan tahun 2010 ya.
Sudah tidak signifikan lagi dengan keadaan saat ini.
Kemudian yang kedua tentu.
Pemerintah menaikkan harga itu.
Satu alasan penting adalah dalam rangka pemerintah akan meningkatkan pelayanan.
Ya, itu alasan yang cukup kuat sehingga pemerintah berdiskusi dan mengambil keputusan bersama-sama.
Untuk mengeluarkan peraturan perundang-undangan ini, PP ini ya.
Nomor 60 tahun 2016.
Jadi intinya bahwa kesemua itu adalah untuk masyarakat.
Untuk masyarakat, untuk peningkatan pelayanan untuk masyarakat.
Kembali ke masyarakat lagi.
Karena harga bahan dasar untuk pencetakan surat dan lain sebagainya itu naik.
Karena harganya sudah terlalu lama dari.
Sementara Menteri Keuangan bilang bahwa setiap tahun.
Artinya 6 inflasi tidak menyesuaikan harganya waktu itu Pak ya.
Kemudian yang kedua untuk peningkatan pelayanan publik.
Tapi saya yang menjadi tertarik ketika Kapolri menyatakan.
Itu bukan dari Polri, itu dari temuan BPK.
Seperti Pak juga Pak Roy tadi jelaskan.
Itu juga kemudian dibahas oleh anggota DPR dalam hal ini adalah Banggar.
Tapi apakah saat itu polisi dilibatkan atau tidak, Pak?
Kan berangkatnya dari sana.
Asal muasalnya dari mana kan tadi pertanyaan.
berangkatnya dari sana
Nah, setelah itu kita bahas bersama.
Polisi ikut berarti di sini.
Iya, itu sudah pasti.
Jadi sudah tahu angkanya akan sampai 300% itu?
Itu diskusi yang tarik ulur kan.
Pertama yang bilang angkanya tidak segitu, bahkan lebih, kemudian turun lagi.
Di dalam harmonisasi itu maka kesimpulannya seperti ini harganya. Karena.
Kemudian masyarakat yang sebagian yang saya simpulkan.
Sebagian yang sebenarnya setuju.
Oh ya, untuk peningkatan pelayanan publik.
Tetapi menjadi bertanya lagi.
Loh, Kapolrinya kok mengatakan bahwa kita tidak tahu ini bukan dari Polri.
Tapi kalau Polri ikut dalam pembahasan itu.
Bukankah sebenarnya mempertahankan argumen saja, Pak?
Ya, kita berdiskusi.
Ini hasil keputusan bersama ya.
Cuma memang awalnya kan dari temuan BPK. Ya.
Yang perlu dirasionalisasi.
Kita diskusikan bersama.
Keputusan bersama, peraturan pemerintah kok.
tapi dari sisi kebutuhan
Kebutuhan sendiri memang butuh tidak sih dari kepolisian bahwa memang sudah saatnya naik sebenarnya?
Saya rasa begitu.
Karena kalau misalnya kemudian muncul asumsi dari pernyataan Kapolri tadi.
Kesannya ini BPK, temuan BPK kok ini dari DPR juga dibahas di Banggar.
Kesannya bahwa sebenarnya polisi sendiri nggak butuh.
atau memang sebenarnya butuh
Itu kita baca melihatnya begini bahwa itu bukan semata-mata ide dari kepolisian.
Karena kepolisian yang mungut kan.
Yang first line di depan kan.
Ide dari polisi, polisi yang kelola sendiri, kemudian polisi yang pakai sendiri.
Bukan salah membacanya.
Kan PNBP itu kita hanya lewat saja.
Kita mungut, kita serahkan ke kas negara.
Diolah lagi, dikembalikan seberapa.
Ide dasarnya bukan dari kepolisian.
Tapi polisi ikut terlibat di dalam keputusan itu.
Itu sudah pasti.
Karena peraturan pemerintah.
Sebenarnya memang awal ini perbincangan kita ini.
Saya ingin cuma menggarisbawahi pernyataan dari Kapolri.
Kalau memang ini yang disetujui bersama.
Kesannya tadi kok menjawabnya ini bukan dari Polri itu loh Pak yang ingin kami.
Bahwa sebenarnya polisi butuh benar.
Setuju dengan penaikan ini dengan angka segitu berarti ya?
Ya, itu sudah keputusan kan?
Karena ikut dalam pembahasan bersama.
Jadi sudah clear bahwa sebenarnya polisi juga mengetahui tentang hal ini begitu ya.
Karena kesannya begini, Bung Apung.
Ketika ini menjadi ditetapkan 6 Desember yang akan berlaku 6 Januari.
Kesannya muncul karena banyak desakan desakan termasuk dari Fitra begitu.
Mengkaji permasalahan ini.
Yang muncul dari pejabat-pejabat terkait dengan rencana kenaikan ini.
Masyarakat melihatnya akhirnya ada saling lempar tanggung jawab.
Kementerian Keuangan bilang bukan dari Kementerian Keuangan.
Kepolisian bilang juga bukan inisiatif dari kepolisian.
Yang kalau ditelusuri memang benar mungkin dari temuan BPK dan lain sebagainya.
Tapi kesannya kok seperti bahwa tidak tahu.
Tapi ini sudah dijelaskan tadi, sudah tahu.
Apa yang Anda lihat dari saling kemudian mengatakan bahwa
Ini bukan mereka awalnya.
Ya, pertama kami melihatnya proses penyusunan PP ini terkesan kurang transparan ya.
Artinya seharusnya itu ada proses uji publik terlebih dahulu.
Terkait dengan aturan ataupun terkait dengan yang paling sensitif adalah masalah tarif.
Itu kan harusnya disesuaikan dengan kinerja atau kemampuan masyarakat untuk itu.
Nah, saya kurang mengetahui bagaimana proses ini, pastinya ada misalnya kepolisian sebagai mitra dari Kementerian Keuangan.
Karena ini Kementerian Keuangan ya yang membahas masalah PP ini ya, PNBP kan.
Turunannya undang-undang PNBP.
Tentu Kementerian Keuangan sebenarnya terlibat lebih banyak dalam konteks ini.
Baru kemudian ada sinkronisasi di Kemenkumham.
Dan kemudian setnek ya, setnek sebelum ke presiden.
Nah, saya melihatnya bahwa secara angka rasional yang menjadi perdebatan kan masalah nominal ya.
Yang kedua masalah ketika Pak Presiden mengatakan kaget juga dengan nominal yang mungkin terlalu tinggi dalam angka.
Setelah kaget itu kemudian pejabat-pejabat lembaga.
Kalau saya melihatnya ada masalah dalam beberapa proses pembuatan kebijakan ya.
Ini bukan hanya yang pertama.
Dulu Pak Jokowi juga masalah kenaikan tunjangan mobil untuk DPR juga sama.
Secara pembentukan undang undang dan kemudian secara nominal juga sama.
Ini juga sama.
Artinya kalau poinnya sih kalau misalnya Pak Jokowi mengatakan bahwa ini mungkin membebani masyarakat.
Bahkan Pak Presiden mengatakan seperti itu.
Mau tidak mau ini harus direview oleh semua pihak gitu kan.
Bagaimana kebutuhan peningkatan pelayanannya Polri.
Bagaimana perhitungannya dari Kemenkeu.
Bagaimana rasionalisasinya dari Kemenkumham.
Nah, ada dua hal yang sebenarnya saya cross check tetapi nanti saya lebih perdalam lagi.
Yang pertama, kenapa kemudian Banggar yang kemudian menyampaikan itu?
Kalaupun kemudian Komisi 11, Komisi Keuangan, saya pikir lebih cocok.
Karena Banggar itu menyangkut masalah APBN. PNBP.
PNBP harusnya yang dibahas oleh Banggar adalah bagaimana meningkatkan ekstensifikasi pajak.
Untuk penerimaan keuangan negara.
Kemudian diakumulasi dalam satu tahun, nominalnya masih kecil dalam konteks yang anggaran Polri.
Misalnya yang 48 triliun.
Jadi rasionalisasi 1,7 triliun ini ketika misalnya ada argumen untuk peningkatan.

ada argumen untuk peningkatan pnbp tidak
Tidak juga ternyata.
Tidak juga, tidak terlalu signifikan.
Iya, misalnya state loss dengan misalnya kehutanan ataupun apa.
Jadi ada dua hal yang perlu dipisahkan.
Misalnya rasionalisasi yang disampaikan oleh Kementerian Keuangan bahwa harga meningkat.
Jadi Anda poinnya menduga yang aneh ini dari lembaga mana?
Pertama adalah mungkin perhitungan dari Kementerian Keuangan.
Oke, Kementerian Keuangan.
Dengan masukan misalnya berbagai macam perhitungan dari kepolisian ya.
Kalau yang hasil audit BPK memang ada hasil audit BPK Polri 2015.
Tetapi tidak secara spesifik menyatakan itu harus ada kenaikan.
Bahwa konteks pelayanan publik iya.
Saya ada hasil auditnya, nanti bisa di share.
Jadi dalam temuan BPK itu tidak ansih mengatakan bahwa ada.
Iya, lebih ke pelayanan dan kemudian.
Peningkatan pelayanan dan kemudian bagaimana tata kelola keuangannya ya.
Ada beberapa temuan di situ.
Ada agak aneh ketika misalnya Banggar ataupun kemudian BPK gitu.
Nah, harusnya dari posisi PNBP Kementerian Keuangan ini yang.
Artinya kalau lihat secara keseluruhan ada yang miss, ada yang saling menutupi dan memang akhirnya ini berdampak pada.
Yang Anda duga ada keanehannya itu dan patut ditelusuri lebih dalam adalah dari.
Penghitungan Kementerian Keuangan dan juga dari DPR.
Ya, maksudnya tidak Banggar itu sebenarnya tidak punya kewenangan untuk mengomentari sampai satuan tiga kan.
Tidak sampai sedetail ini gitu.
Idealnya seperti itu.
Personal Banggar karena yang melekat di mitra Kementerian Keuangan ataupun kemudian mitra kepolisian itu kan Komisi 3 sama.
Nah, rujukan-rujukan ini juga yang harus diklarifikasi.
Bagaimana proses penyusunan data, pengambilan angka misalnya.
Jadi terlibatnya Banggar dalam soal penyusunan ini menjadi sebuah kesalahan.
Melanggar undang undang tidak?
Kalau sampai segitu kita belum mengkaji, tapi saya pikir tidak match ya.
Karena poin sederhananya begini, saya ingin mencoba langsung straight to the point saja.
Ini yang kita harus cari tahu siapa yang sebenarnya yang mengusulkan.
Tentang hal ini.
Dari sisi kepolisian yang apa namanya yang harus yang kemudian akan memungut, Pak ya.
Barisan paling depan yang akan memungut.
Tiga kali lipat 200% sampai 300%. Kalau dari awal saya pikir tidak ya.
Polisi tidak terlibat dalam hal.
Tidak dari awal.
Karena polisi mau naik mau turun itu tidak jadi persoalan ya.
Mau naik, mau turun.
Tapi sebagai lembaga yang akan memungut itu, apakah polisi ikut inisiatif?
Perintah perundang-undangan kita melaksanakan PP.
Memang harapannya bisa kembali ke Polri sekian persen untuk peningkatan pelayanan.
Mempercepat pelayanan, online, sistem, dan lain-lain.
Sarana prasarana yang ditingkatkan sehingga masyarakat terpuaskan.
Kita melihat it's okay kalau memang pemerintah akan membantu Polri dalam peningkatan pelayanan.
Kita tentu dengan senang hati menerimanya.
Memang secara peraturan perundangannya.
Polri sebagai eksekutor menerima melakukan apa yang sudah diputuskan.
Bukankah Polri bisa berinisiatif untuk mempertanyakan hal ini?
Sebelum itu kemudian diputuskan dan bahkan rencananya besok akan dijalankan.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut, Pak.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Tadi saya sempat bertanya ke Pak Royke bahwa kalau misalnya polisi memang tidak terlibat dalam soal pembahasan besaran angka.
Tetapi sebagai lembaga yang terdepan untuk memungut itu, Pak.
Saya pikir Polri bukan tidak terlibat.
Tentu ada bukan Polri, tetapi di dalam pembahasan Polri sudah dilibatkan.
Tidak mungkin tidak.
Karena komprehensif kan bersama ya.
Kementerian Keuangan, kepolisian. Saat itu.
Sempat tercetus ini tidak Pak?
Sempat tercetus bahwa wah kenaikannya kok jadi sekian persen begitu.
Ini apakah tidak akan.
Saya rasa seperti itu.
Tim tim yang ikut di dalam pembahasan itu saya rasa pasti seperti itu.
Ada yang pengen lebih, pengen di bawah.
Itu garis resultannya seperti itu hasilnya.
Ada setuju, ada tidak setuju ya.
Kan ada banyak item itu kan, banyak item ya. Banyak.
Sempat mengajukan setuju atau tidak setuju atau bagaimana?
Saya tidak bisa mengatakan demikian karena bukan saya yang ikut dalam rapat itu.
Tapi gambaran yang bisa saya bayangkan bahwa pasti terjadi debating.
Dan ini kan prosesnya tidak sehari, dua hari, seminggu, 2 minggu kan.
Berbulan-bulan ini kan.
Jadinya kan cukup lama.
Proses harmonisasi harus ke Kumham, ke Kemenko Polhukam dan lain-lain.
Ini kalau kemudian alasannya.
Salah satu alasan yang disampaikan oleh Menteri Keuangan adalah.
Untuk meningkatkan penerimaan negara bukan pajak PNBP begitu.
Kalau Anda lihat ini masuk akal tidak?
Tapi sebelumnya saya ingin menyampaikan bahwa.
Dalam diskusi malam hari ini sebenarnya kami juga telah berupaya untuk mengundang dari pihak Kementerian Keuangan.
Beberapa pejabat di dalam Kementerian Keuangan sendiri sudah coba kami hubungi.
Tapi memang menyatakan belum bisa hadir untuk pembahasan di malam hari ini.
Kita kembali ke Bung Apung.
Bung Apung, bagaimana Anda melihat argumen bahwa ini untuk meningkatkan PNBP tadi?
Anda jelaskan singkat tadi 1,7 triliun sendiri itu pun tidak bisa menutup kekurangan PNBP kita ya.
Mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut.
Ini kalau mungkin yang diambil, langkah yang diambil oleh Kementerian Keuangan ya.
Dengan mendorong kemudian menjadi motor penerbitan PP ini ya.
Kalau melihat kalau untuk kenaikan PNBP ini kan yang dimaksud adalah kebijakan intensifikasi.
Intensifikasi itu kaitannya dengan pelayanan publik dan kemudian pemungutan pendapatan non pajak.
Nah, kalau dari sisi ini sebenarnya logika dari Kementerian Keuangan atau logika PP ini.
Sebenarnya ada satu hal yang harus dirubah.
Bahwa tarif itu naik itu ketika pelayanan publik memang sudah bagus.
Intensifikasi ya dalam konteks metodologi perpajakan.
Jadi bukan uang dulu baru kemudian peningkatan.
pelayanan di belakangnya
Perbaiki dulu baru boleh meminta.
Satu hal misalnya remunerasi itu kan pelayanan dulu, kemudian misalnya kalau bagus kinerjanya dicairkan.
Itu dalam konteks Kementerian Keuangan ya.
Yang kedua sebenarnya kalau memang tujuannya untuk PNBP itu untuk kenaikan pendapatan keuangan negara.
Saya pikir salah sasaran ya.
Pertama, dari sisi nominal hanya 1,7 triliun.
Dibandingkan misalnya dengan potensi hitungan Fitra misalnya state loss terkait dengan kehutanan itu mencapai 30,6 triliun.
Ataupun misalnya dividen BUMN yang mencapai 500 triliun sekian.
Jadi ada sumber lain sebenarnya untuk menutup.
Memang kekurangan itu lebih ya? Potensial.
Jadi ini harus dipisahkan ketika memang untuk pelayanan STNK dan SIM yang khusus untuk polisi sendiri dengan kebutuhan negara.
Kalau nggak, kasihan menumpuk di polisi.
Kemudian isu-isu itu.
Dan kemudian wacana yang ada.
Itu satu hal yang harus dirubah saya pikir, bahwa ini harus di-clearkan gitu 1,7 itu.
Nah, kalau kemudian peningkatan pelayanan dalam konteks ini.
Pembahasannya setiap tahun terjadi antara kepolisian dengan Komisi 3 dan kemudian di Banggar.
Nah, sampaikan saja di situ.
Sampaikan saja di situ terkait dengan potensi untuk peningkatan pelayanan, kenaikannya berapa.
Saya pikir anggaran Polri juga.
Dan dalam konteks itu kan di dalamnya mungkin ada perubahan perubahan, misalnya reformasi birokrasi untuk pelayanan.
Nah, itu yang harus dijelaskan.
Makanya saya pikir sangat disayangkan misalnya ketika tidak ada pihak dari Kementerian Keuangan menjelaskan tentang ini.
Di tengah dengan kebutuhan daya beli masyarakat yang masih rendah ataupun kemudian kenaikan BBM dan TDL yang secara bersamaan yang kemudian mengganggu itu.
Tetapi kalau menurut saya hitung hitungannya ada dua alternatif.
Berarti itu alasan alasan yang tidak relevan sebenarnya menurut Anda?
Yang kedua, biasanya Kementerian Keuangan itu lebih hati-hati dalam menaikkan tarif.
Misalnya untuk cukai dan sebagainya.
Itu biasanya bertahap.
300%. Biasanya ada tahap-tahapan tertentu misalnya.
Teks amnesti saja ada tahapan-tahapan.
Nah, ini konteks ini saya pikir ada perhitungan yang salah.
Ataupun kemudian dalam fase yang situasi kemarin sudah take amnesty, sekarang butuh PNBP.
Tapi tidak terlalu signifikan untuk negara.
Tapi kalau misalnya argumennya seperti ini.
Bahwa sejak 2010 tidak pernah menyesuaikan harga.
Arti padahal setiap tahun.
Itu ada inflasi menurut Menteri Keuangan.
Artinya ada 6 kali inflasi yang dilewatkan untuk melakukan penyesuaian harga terkait dengan hal ini.
Sehingga kenaikan yang angkanya sampai kemudian antara 2 sampai 3 kali lipat, 200%.
Itu menjadi sebuah hal yang wajar.
Tetapi harga itu ada indeks kemahalan harga.
Yang macam-macam, misalnya kalau setiap pengadaan kita pun ada perhitungannya.
BPKP yang kemudian mempunyai kewenangan untuk menghitung itu.
Ini kan ada dua.
Pertama biaya material.
Biaya kertas dan sebagainya.
Yang kedua biaya pelayanan.
Yang kemudian dibebankan dalam PP ini.
Anda sudah mencermati tidak?
Misalnya kayak kertas khusus yang digunakan.
Kertas khusus Pak ya yang digunakan itu Pak ya?
Memang harganya tidak melonjak tajam dari tahun ke tahun.
Ya, berapa persen lah misalnya kalau.
So, apa tidak.
Kalau harga kertas tidak.
Karena harga kertas itu tidak ditentukan misalnya seperti harga minyak yang ditentukan oleh pasar, BBM ataupun yang lainnya.
Flat ya, kenaikannya bisa dihitung gitu.
Nah, itu yang menurut saya perlu dijelaskan ke publik.
Sekarang bukan hanya PP-nya yang dijelaskan ke publik.
Tapi bagaimana menentukan harganya itu gitu.
Agar tidak disalah artikan bahwa itu ongkos untuk peningkatan pelayanan gitu.
Selalu dilakukan, misalnya konteks pelayanan selalu dilakukan.
Tetapi tidak dimasukkan dalam nominal harga.
Jadi meningkatkan nominal ini untuk alasan konteks pelayanan itu sebenarnya jadi tidak produktif lagi begitu.
Karena sebenarnya pelayanannya meningkat dulu, baru kemudian nominal dinaikkan untuk menunjangnya.
Saya pikir ada dua hal.
Polri juga melakukan proses peningkatan itu gitu kan.
Dengan misalnya yang disetujui oleh Komisi tiga.
Kalau saya melihat ya, argumentasi argumentasi misalnya kenaikan APBNP 2016 5 triliun.
Itu kan ada macam-macam.
Untuk terorisme, untuk PNBP, untuk lantas dan sebagainya.
Pasti ada argumentasinya.
Nah, ini kan di luar proses itu, tapi tiba tiba muncul yang akhirnya membuat situasi gaduh.
Dan mungkin Polri akhirnya memberikan klarifikasi yang cukup mengagetkan bahwa bukan kita yang mengajukan gitu kan.
Itu satu hal.
Nah, harus dipisahkan.
Kementerian Keuangan saya pikir perlu menjelaskan bagaimana angka itu keluar.
Tiket apa kenaikan kertasnya itu berapa sampai detail.
Ataupun kemudian proposal untuk menaikkan kembali, mempercepat waktu STNK dan ini berapa itu reforma.
Biaya untuk reformasi birokrasinya itu berapa?
Tapi bukan dalam konteks harus dengan menaikkan ini gitu loh.
Saya ingin dapat jawaban dari Pak Roy ke Pak Rocky.
Tadi ini sebenarnya membantah tidak langsung tadi.
Jadi bagaimana polisi melihat ini?
Apakah ini sebenarnya Anda setuju dengan apa yang disampaikan oleh Bung Apung tadi?
Ataukah memang kenaikannya signifikan untuk harga dasar saja?
Kita mulai dari argumen yang harga dasar tadi.
Tadi kan alasannya dua ya.
Karena harga material.
Dan peningkatan pelayanan.
Kemudian peningkatan pelayanan.
Prosentasenya berapa kan saya tidak tahu persis ya.
Persentase untuk penambahan di peningkatan material sama peningkatan pelayanan.
Kalau kita lihat peningkatan pelayanan saja.
Ya tadi kalau.
Dikatakan bahwa peningkatan pelayanan lebih dahulu kemudian penambahan anggaran.
Ya misalnya bisa juga penambahan anggaran dulu kemudian peningkatan pelayanan.
Peningkatan pelayanan bukan berarti sebelum PP ini terus Polri tidak meningkatkan pelayanannya.
Kita juga tetap meningkatkan terus pelayanan dari waktu ke waktu.
Ada Samsat keliling, ada segala macam ya sebelum-sebelum ini.
cukup signifikan pak ya peningkatan pelayanan
Sekarang kita kan namanya pelayanan.
Kepuasan masyarakat kan dari hari ke hari, dari tahun ke tahun kan meningkat.
Ya, itu yang kita lihat.
Kita tetap tingkatkan.
Nah, sehingga kenaikan ini bayangkan ya 6 tahun loh.
Enam tahun baru dinaikkan.
Jadi saya bisa melihat bahwa bisa saja.
Jadi logis atau signifikan kenaikan ini erat dengan kenaikan material.
Dan yang lebih dominan adalah peningkatan pelayanan.
Mahal loh peningkatan pelayanan itu.
Kan sarana prasarana.
Hitung hitungan Anda seperti apa misalnya, Pak?
Kalau saya lihat 60-40 ya.
Material mungkin 40%, peningkatan pelayanan 60.
Karena begini kan masyarakat bertanya, kok bisa tinggi sekali 300%?
Kami memiliki sejumlah pendapat masyarakat terkait dengan hal ini.
Kita akan lihat bagaimana pendapat masyarakat bahwa rencana kenaikan tarif untuk pengurusan surat-surat kendaraan bermotor ini cukup tinggi atau tidak.
Kita lihat berikut ini.
Kalau menurut saya pribadi sih lumayan ya.
Tapi ini kan kayak beritanya mendadak, terus harga yang ditujukan juga terlalu tinggi menurut saya sendiri.
Jadi agak keberatan sih.
Enggak sih, menurut saya dari lihat pelayanan yang ada di sini, tempat ini, Polda yang dulu saya sering kerasa ini masih jauh lebih baik.
Ya, untuk peningkatan pelayanan saya rasa nggak.
Asal pergunakan, ya maksudnya pergunakan secara ada fasilitas penunjang, yang lain-lain yang ada signifikan lah perubahannya bagi saya.
Dua orang masyarakat yang memberikan tanggapan pada intinya Pak setuju kenaikan.
Pada intinya setuju.
Tetapi yang pertama tadi mengatakan soal angkanya jangan terlalu tinggi seperti ini, Pak.
Sebenarnya isunya adalah soal nominalnya seperti kata Bung Apung tadi.
Nah, apa namanya, dengan angka yang sekarang ini sudah ditetapkan sampai ada.
Apa keuntungan yang bisa dilakukan oleh polisi?
Dalam hal ini keuntungan untuk polisi untuk meningkatkan pelayanan tadi.
Sehingga orang melihat, oh nggak apa-apa naik setinggi itu, tapi memang polisinya akan melakukan ini, ini, ini.
Karena mereka butuh seperti ini. Itu bisa dijelaskan, Pak Roy.
Misalnya begini ya, kalau Samsat online ya.
Online Sabang Merauke ya, nasional ya.
Rumahnya di Banda Aceh, rumahnya di Padang misalnya.
Kebetulan ada di Jakarta.
Tinggal di Jakarta.
Kebetulan di Jakarta.
Jatuh tempo STNK-nya habis ini besok nih.
Dia kan daripada kembali ke Padang atau kembali ke Jayapura, kembali ke Kupang.
Tiketnya PP bisa 4-5 juta.
Ketimbang dia bayar 200-300 ribu.
Mungkin ini sisi lain daripada keuntungan peningkatan pelayanan online sistem.
Bukan cuma online system, sarana prasarana.
Bisa saja mungkin penambahan.
Samsat keliling ditambah lagi.
Jadi masyarakat tidak perlu jauh-jauh datang ke Samsat yang di ujung sana.
Ya ada Samsat keliling, oh di depan rumahnya ada mobil nongkrong gitu.
Ini kan juga.
Tapi itu benar ada Pak ya?
Nah, sebelum ini kan sudah ada. Sudah ada.
Sampai ke daerah-daerah, maksudnya daerah-daerah yang pelosok-pelosok tidak ada.
Itu jangan-jangan tengah kota saja.
Enggak, bahkan kita ada Samsat Apung loh.
Bukan Pak Apung ya.
Saluran apung di daerah kepulauan, di NTT, di mana.
Ini fenomena baru nih sepertinya Samsat Bukan.
Bukan hanya rumah apung ya.
Saya akan ajak Anda untuk melihat seberapa sebenarnya kenaikan.
Saya ingin menyegarkan kembali harga-harga dari tarif atau harga atau surat.
Untuk mengurus surat-surat kendaraan bermotor seperti ini.
Kita akan lihat tarif yang disesuaikan.
Saya ingin coba gambarkan kepada Anda.
Ya, ini tarif baru surat kendaraan bermotor untuk penerbitan STNK.
Untuk motor roda 3 yang awalnya 50.000.
Untuk mobil yang awalnya 70.
Ini untuk yang penerbitan STNK ya?
Penerbitan STNK seperti ini.
Dari 50.000 ke 100.000.
Lalu ini adalah tarif baru untuk pengesahan STNK.
Motor atau roda 3 dari gratis menjadi 25.000.
Kemudian mobil dari gratis 50.000.
Untuk pengesahan STNK sebagai catatan.
Ke hal yang lain.
Untuk penerbitan BPKB dari motor ya atau roda 3 dari harga Rp80.000.
Disesuaikan menjadi Rp225.
Untuk mobil dari 100.000 disesuaikan menjadi Rp370.
Di sini ya Pak ya.
Ini angkanya ini luar biasa memang penerbitan BPKB.
Tanda nomor kendaraan bermotor.
Ini dari Rp30.000 untuk motor menjadi Rp60.000.
Dan mobil yang awalnya 50.000 menjadi 100.000. Ya.
Dan untuk tarif baru untuk mutasi kendaraan.
Untuk motor dari Rp75.000 menjadi Rp150.000.
Dan mobil untuk mutasi dari Rp75.000 menjadi Rp250.000. Ya, itu adalah beberapa.
untuk motor dari rp lima puluh menjadi rp lima puluh menjadi rp lima puluh
Bahkan membuat presiden kaget, membuat Menko Perekonomian juga mempertanyakan kenapa sampai ada yang 300% di antaranya. Polisi sikapnya seperti apa, Pak? Kami dari pihak kepolisian ya mengharapkan dan meminta dengan hormat dengan sangat masyarakat bisa menerima penyesuaian tarif ini.
Karena tadi saya sudah jelaskan dari awal.
Maksud dan tujuannya kan jelas.
Jadi tetap jalan besok ya?
Kami harapkan seperti itu.
Karena kalau mau ditunda lagi.
Saya pikir ini membutuhkan pemikiran baru.
Kemudian persoalan baru.
Kita melihat kan misalnya hari ini saja masyarakat berbondong-bondong.
Pulang ke Samsat. Ya ngejar harga yang lama maksudnya, Pak. Iya, ngejar harga lama. Iya. Ya itu kan berarti mereka kan oke lah, saya setuju saja, makanya hari ini penuh kan gitu. Seperti kenaikan BBM kan mereka berbondong-bondong sebelum harganya naik. Ini juga mereka berbondong-bondong untuk melakukan hal itu. Naik besok. Ya. Kalau BBM kan lain konteksnya. BBM kan penggunanya harian atau dua harian. ini kan Iya, ini kan tahunan ya. Dan ada efek dominonya begitu ya. Tahunan gitu. Oke. Polisi menyatakan ini tetap harusnya tetap berjalan, tetapi Komisi 3 DPR sempat menyatakan
Baiknya dikaji ulang. Ini menarik karena sebelumnya.

Tidak hanya soal kenaikan tarif untuk pengurus.

Pembatasan kendaraan bermotor misalnya untuk pembatasan itu kan sebenarnya bukan di hal-hal administrasi seperti ini, tapi misalnya di cukai ya, di lain hal yang saya pikir itu signifikan. Cukai plastik kemarin juga sempat muncul itu juga kan, peningkatan cukai plastik itu untuk PNBP. Kalau Fitra sendiri menghitung ya misalnya salah satunya dari sektor kehutanan, SDA ya, dan kemudian dividen BUMN yang cukup.
Besar tetapi belum dipungut. Menurut Anda yang soal kehutanan itu tidak menjadi concern dari pemerintah sekarang untuk sebagai alternatif? Belum Menjadi concern.
dan ada efek dominonya begitu
Tinggal dinaikkan saja gitu. Kalau sektor perpajakan kan.
Lakukan sebenarnya lebih penting dibahas dibandingkan dengan yang tiba-tiba naik seperti ini. Nah, ini untuk alternatif pendapatan keuangan negara ya, dari satu sisi untuk menambal APBN. Tetapi yang perlu dijelaskan adalah pokok pendapatan.

ini menarik karena sebelumnya dinilai bahwa justru berangkat dari dpr

Maksa untuk membayar itu untuk potensi peningkatan keuangan negara itu yang memang harus dilakukan gitu loh. Misalnya.
sampai jumpa di video selanjutnya

Macam-macam. Kementerian Keuangan membuat hal yang lebih strategis, bukan kemudian memunculkan kayak gini, tetapi misalnya yang.
Kena dampak polisi dan kemudian masyarakat resah di sisi lain. Saya berhenti sampai di kritik Anda soal pelayanan tadi. Bagaimana Pak Royke menjawabnya?
Tadi saya katakan di awal bahwa masyarakat kan kepuasannya kan meningkat terus ya. Polisi pun harus terus berani membaca bagaimana. Itu memang ada datanya, Pak?

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya

Sampai yang begitu tingginya. Ya, saya pikir memang ini budaya dari pemerintahan saat ini ya. Dari sisi transparansi. Dulu ketika zaman dulu, masa yang lalu ketika ada kenaikan BBM saja diumumkan secara resmi oleh presiden ataupun kemudian proses-proses sebelumnya ada pembahasan di DPR dan macam-macam. Nah, saya pikir ini tidak mungkin tidak disengaja untuk itu ya, tetapi.
Sayangnya proses uji publik terhadap masyarakat ini tidak ada, bahwa misalnya akan ada peningkatan ini, kemudian survei ke masyarakat, ataupun kemudian namanya uji publik semua stakeholder harus.
Harus diundang dan diumumkan secara publik. Nah, itu yang tidak ada dan kemudian tiba-tiba muncul itu juga munculnya kan tidak.
Secara resmi diumumkan ya, tapi kemudian oh ada satu dua. Nah, itu satu hal. Yang kedua memang dari sisi apa transparansi pembahasan PP ini dalam konteks ini kok sekarang akhirnya kok ada.
Saling lempar gitu kan. Sebenarnya apa yang terjadi kemarin-kemarin selama 6 bulan yang lalu. Nah, saya pikir Setneg perlu memberikan penjelasan.
Tentang ini, mengklarifikasi besok kenapa kemudian sampai presiden juga terheran-heran dengan situasi ini. Presiden Terheran-heran ketika apakah cukup berhenti di terheran-heran saja atau apa yang
Harus dilakukan presiden menurut Anda? Nah, saya pikir ada dua hal. Yang pertama yang dilakukan oleh presiden adalah membatalkan ini dalam arti mereview.
Kembali, kalaupun memang ada kenaikan harga disesuaikan dengan beberapa alternatif. Biasanya kalau sesuai dengan pengalaman saya untuk menaikkan harga itu ada yang namanya formulasi.

Sesuai hasil audit BPK ya 2015 yang dipublikasi 2016, masih ada misalnya dana-dana yang belum disetorkan ke kas negara, mereka masih ada di perbankan yang dibayarkan oleh Korlantas ke perbankan. Jangan-jangan itu yang bikin kurang tadi, jangan-jangan. Totalnya seluruh Indonesia 270 miliar. Artinya kalau hal-hal seperti pendapatan keuangan negara ini dirapikan, secara tidak langsung juga akan menambah.
sampai jumpa di video selanjutnya
Selisih. Jadi perhitungan BPK ada selisihnya di seluruh Polres di seluruh Indonesia. Saya pikir ini momentum juga selain pelayanan juga mau perbaiki PNBP gitu. Sehingga kalau

Besar dari mana gitu. Dan untuk sekali lagi saya menegaskan untuk pelayanan itu tidak harus menaikkan gitu. Persentase itu garis bawahnya ya. Oke, saya ingin langsung tanya.
sampai jumpa di video selanjutnya